Kita akan langsung menyimak keterangan pers dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta terkait dengan status PSBB transisi.
Terakhir ini adalah 13,6%.
Nah, angka positivity rate di Jakarta insya Allah kredibel, bisa dipercaya.
Kenapa? Karena jumlah testingnya cukup.
Kalau jumlah testingnya tidak cukup, maka kita tidak bisa mengetahui seberapa menyebar, seberapa parah, seberapa kondisi sebuah wilayah.
Nah, Jakarta kita tahu angkanya adalah 6,5%.
Dan itu karena kita bisa melakukan testing yang cukup banyak.
Nah, testing ini terus agresif.
Dan kita akan lakukan untuk mencari kasus-kasus baru.
Hari ini saja, lebih dari 80% spesimen tes di DKI adalah untuk menemukan kasus baru.
Jadi, sumber daya yang kita miliki, kita gunakan bukan untuk mengetes ulang.
Tapi dipakai untuk mencari.
Kasus baru.
Tujuannya adalah keselamatan warga.
Dengan kita menemukan kasus baru, maka yang bersangkutan tahu bahwa positif.
Yang bersangkutan bisa isolasi sehingga orang tuanya, istrinya, suaminya, anaknya, tetangganya, koleganya.
Bisa terhindar dari penularan.
Jadi tujuan dari agresif testing ini itu untuk mencegah.
Terjadinya penularan yang lebih besar lagi.
Bila kita tidak melakukan itu,
Bila kita mengurangi angka tesnya,
Mungkin angka positif Jakarta akan kelihatan rendah.
Di atas kertas kita akan kelihatan, oh seperti aman.
Padahal senyatanya wabah itu masih ada.
Justru yang kita lakukan adalah mengalokasikan sumber daya kita.
Itu tadi dari 100% kegiatan testing.
Justru 80% lebih dipakai untuk kasus baru.
Untuk menemukan yang baru.
Dan ini juga sejalan dengan ketetapan bahwa ketika ditemukan kasus positif,
Maka tidak perlu diuji dua kali.
Cukup diuji satu kali, sesudah itu setelah lewat masa inkubasi.
Maka mereka bisa kembali ke rumah masing-masing.
Nah, melihat kondisi ini bahwa positivity rate kita di atas atau masih 6,5%.
Kemudian angka R kita juga, RT kita itu masih sekitar
Karena itulah dengan mempertimbangkan semua kondisi,
Maka kita memutuskan untuk kembali memperpanjang PSBB masa transisi ini di fase pertama.
Untuk ketiga kalinya sampai dengan tanggal 13 Agustus 2021.
Dengan perpanjangan PSBB masa transisi fase 1 ini,
Artinya, kegiatan yang selama ini berlangsung.
Harus terus mengikuti protokol kesehatan yang ada.
Pemprov DKI bersama dengan kepolisian, dengan TNI.
Akan terus melakukan pemeriksaan, akan terus melakukan pendisiplinan.
Dan langkah-langkah tegas akan terus dikerjakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dan kita mengetahui pertama, dalam 2 minggu terakhir ini,
Klaster perkantoran.
Menjadi salah satu tempat utama bermunculannya kasus-kasus baru.
Saya ingatkan kepada semua dunia usaha dan kegiatan usaha apa pun.
Boleh berkegiatan bila separuh kapasitas.
Menerapkan protokol kesehatan, kemudian menerapkan shift secara bergantian.
Jadi ada jeda dalam bekerja.
Akan terus mengetatkan pengawasan kepada setiap usaha dan aktivitas publik di Jakarta ini.
Kami akan umumkan secara resmi di situs kita.
Tentang pelanggaran pelanggaran usaha yang terjadi dan penindakannya.
Kami juga akan memberlakukan
Ya, itu tadi keterangan pers yang disampaikan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bahwa
Disampaikan oleh Gubernur Anies.
PSBB atau masa PSBB transisi resmi diperpanjang.
Jadi sekali lagi kami sampaikan.
PSBB transisi di Ibu Kota DKI Jakarta resmi diperpanjang.
Sampai dengan tanggal 13 Agustus
Semua kegiatan yang berlangsung di Ibu Kota DKI Jakarta.
Dengan demikian harus tetap berada, harus tetap menegakkan protokol kesehatan.
Disampaikan oleh Gubernur Anies juga.
Bahwa dengan adanya atau dengan munculnya klaster perkantoran.
Angka kasus COVID-19 di klaster perkantoran.
Bahwa seluruh dunia usaha.
Harus menentukan atau harus mengikuti protokol kesehatan.
Seperti dengan adanya separuh kapasitas.
Pemberlakuan separuh kapasitas.
Lalu dengan menerapkan shift bergantian.
Dan juga protokol kesehatan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Juga masih akan terus melakukan testing.
Spesimen tes yang ditemukan.
Melalui testing agresif.
Jadi ada tes penemuan kasus baru.
Hari ini untuk mencegah penularan COVID-19.
Di lingkungan ibu kota.